Harapan terbesar saya sebagai Kepala Desa Tebar untuk warga atau masyarakat Desa Tebar adalah masyarakatnya menjadi mandiri dan produktif.
Dana desa hadir untuk menjadi stimulan sehingga bangkit usaha-usaha ekonomi produktif di masyarakat.
Harapan saya pada akhirnya mereka akan kemudian menjadi masyarakat yang produktif, sekalipun menjalankan budaya, tetapi kemudian menjalankan budaya secara profesional.
Artinya seimbang dengan pendapatan mereka.
Mereka tidak lagi dilanda oleh masalah hutang piutang atau kemiskinan.
Memang ini terlihat idealis, tetapi saya kira perlu dimulai dan memang harus dimulai dengan keyakinan.
Tidak ada yang tidak mungkin.
Bagi saya motonya memang kalau ada masalah pasti ada solusi.
Kalau tidak ada solusi, berarti bukan masalah.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero.
Nutu boleh.
Sudah menjadi kebiasaan warga Marapu di Pulau Sumba melakukan ritual Manawutana.
Ayam adalah salah satu media yang mereka gunakan untuk berkomunikasi dengan arwah para leluhur.
Jadi kebanyakan orang Sumba ini berkomunikasi dengan sang penciptanya itu lewat roh nenek moyangnya.
Karena dia merasa tidak pantas langsung berkomunikasi.
Atau menyebut nama Sang Pencipta.
Nah, Manautan ini menjadi salah satu media mereka atau cara sembahyang mereka untuk menanyakan kepada sang pencipta lewat arwah nenek moyangnya tadi.
Tentang apa kegiatan yang mereka akan lakukan.
Contohnya ketika mereka akan tanam padi atau mereka akan panen padi.
Hasilnya seperti apa nanti.
Atau ketika terjadi masalah dalam kehidupan mereka.
Mungkin mereka mendapat celaka atau.
Lewat Manautan ini tadi mereka ingin tahu apa petunjuk dari sang pencipta lewat mediasi arwah nenek moyang tadi.
Pertanda baik didapatkan.
Gong dan tambur mulai dibunyikan.
sebuah tarian digelar
sebuah tarian digelar
Sebuah tarian digelar di kampung adat Prai Ijing, Desa Tebara.
Warga di kampung ini memiliki kearifan lokal.
Melakukan ritual terlebih dahulu bila hendak menggelar acara atau keramaian di dalam kampung adat yang dianggap keramat.
Siapa pun yang melanggar diyakini akan mendatangkan malapetaka.
Tari Woleka biasa dimainkan oleh mereka pada setiap perayaan pesta.
Menyambut masa panen.
Maupun menyambut kedatangan tamu di kampung ini.
Pesonanya menambah keindahan objek wisata Kampung Adat Prai Ijing.
Selain tarian, Kampung Adat Prai Ijing di Kabupaten Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur ini juga bisa menyediakan sajian atraksi berkuda seperti pasola,
Sebuah atraksi yang menggambarkan adu keperkasaan ala pria di Sumba yang saling serang dengan menggunakan lembing.
kampung iji kepala pada dan kepala iji sebagai salah satu perayaan yang telah dipelajari oleh pembangunan nomor tiga terbang iji
Kampung Adat Prai Ijing berada di Dusun 3 Prai Ijing, Desa Tebara, Kecamatan Kota Waikabubak.
Kampung ini dihuni oleh 367 jiwa penduduk.
Geliat wisata Kampung Adat Prai Ijing tak lepas dari peran Kepala Desa Tebara, Marten Ragowinobira.
Ketika kembali dari pendidikan di luar daerah di tahun 2000.
Saya dan beberapa anak muda kemudian menggagas untuk.
Ini kok ada wisatawan dari luar negeri yang datang mengunjungi kita di sini.
Apakah ada sesuatu yang unik dari kampung kita sehingga kemudian dikunjungi oleh wisatawan jauh-jauh dari sana.
Nah, pada saat itu kami masih secara manual, artinya membuat buku tamu, kemudian berbicara begitu saja.
Kemudian kami tuliskan harapan dalam buku tamu tersebut, mengharapkan bantuan mereka.
Sehingga warga ini bisa tetap menjaga kelestarian kampungnya.
Itu berjalan selama 5 tahun.
Terus kemudian kok wisatawannya semakin meningkat.
Di tahun 2012 kemudian kami menggagas untuk bagaimana supaya merubah karakter masyarakat kami yang ada di Kampung Praijing ini khususnya untuk menjadi pelaku pariwisata.
Memang pada awalnya banyak kendala, artinya masyarakatnya belum siap, tidak mengerti apa itu pariwisata.
Tetapi dengan seiring berjalannya waktu karena setiap hari dikunjungi wisatawan, diajak.
Bicara, tukar pikiran, akhirnya mereka paham, oh ternyata pariwisata itu seperti ini.
Selain pertunjukan seni, obyek wisata Kampung Adat Prai Ijing memiliki daya tarik kehidupan penduduk yang masih tradisional.
Dengan bangunan rumah-rumah adat yang memesona.
Pak Martin, saya melihat di sini rumah adatnya unik sekali di Praijing ini ya.
Ini memang rumah adat khas di Sumba.
Begitu. Saya melihat bangunannya harus tinggi.
Mengapa rumahnya bentuknya harus seperti ini bangunannya?
Ya, pada dasarnya filosofinya mengapa dinamakan rumah menara.
Atau dalam bahasa lokalnya Uma Mangutoko itu artinya apa?
Menara itu menjelaskan pemujaan mereka kepada Sang Pencipta.
Kemudian rumah Sumba itu terdiri dari 3 tingkat.
Tingkat paling bawah itu untuk hewan, tingkat kedua untuk manusia.
Dan tingkat ketiga loteng itu atau menara untuk barang makanan.
Seperti padi, jagung, dan juga barang pusaka.
Jadi tiga tingkatan.
Ini mempunyai filosofi bahwa tingkatan paling bawah itu adalah kehidupan manusia di bumi.
Kehidupan yang tingkat kedua itu ada perapian di tengah rumah, itu untuk penyucian, purify.
Kemudian ada tingkat ketiga menara itu pemujaan kepada Yang Pencipta atau Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kemudian saya melihat juga di sini di setiap permukiman, apalagi di kampung adat.
Ada kubur batu banyak sekali tersebar.
Memang ada filosofi tersendiri.
Kenapa harus ada kubur batu di tengah permukiman?
Ya, seperti halnya tadi kita punya rumah adat sebagai pemujaan.
Terhadap Sang Pencipta, kemudian kita punya batu kubur di depan rumah.
Itu menjelaskan konsep kelahiran dan kematian.
Bahwa manusia harus ingat bahwa ketika dia lahir suatu saat pasti dia akan mati.
Keniscayaan, kematian itu adalah kepastian.
Kampung Adat Prai Ijing resmi menjadi obyek wisata pada 2 Juli 2000.
Pengembangan kawasan ini menggunakan 150 juta rupiah dari total dana desa sekitar 1,2 miliar rupiah.
Dari pemerintah pusat melalui Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Di antaranya untuk melakukan penataan dan pembangunan rumah adat.

jangan berdiri dan berdiri
Saya bangga menjadi anak Kampung Pura Ijing.
Karena Kampung Praijing ini.
Salah satu kampung pariwisata yang didatangi oleh para wisatawan, apalagi turis asing.
Tujuan saya mengikuti English Goes to Kampung itu.
Supaya saya lancar bahasa Inggris dan berbicara dengan mereka.
Geliat wisata Kampung Adat Prai Ijing semakin maju.
Dikelola Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes Iateki.
Obyek wisata ini memberikan dampak ekonomi yang besar bagi warga setempat.
Sedikitnya, ada 60 orang warga Dusun 3 Prai Ijing yang dilibatkan mengurus kegiatan pariwisata di tempat ini.
Kebanyakan adalah petani dan buruh ladang.
Petugas penjaga loket dan parkir seperti Christopel bisa mendapatkan penghasilan rata-rata Rp35.000 per hari.
Kalau di sini Pak, kalau kerja sawah macam ladang itu.
Tiap hari itu kadang gotong royong.
Kecuali kalau nggak ada gotong royong baru dibayar. Kalau di sini senang, Pak, karena penghasilan tiap bulan di sini ini bagus, Pak.
Bukan hanya meningkatkan ekonomi warga.
Martin juga fokus membangun sumber daya manusia di Kampung Adat Prai Ijing.
Dengan mengikutsertakan anak-anak dan remaja setempat belajar bahasa Inggris.
Keterbukaan Martin kepada banyak pihak termasuk komunitas English Goes to Kampung.
Berhasil membuka mata warga akan pentingnya memiliki keterampilan berkomunikasi dengan setiap tamu yang datang.
Kegiatan belajar bahasa Inggris yang digagas oleh komunitas English Goes to Kampung ini.
Digelar di Kampung Adat Prai Ijing dua kali setiap minggunya sejak April 2000.
Keterampilan berbahasa Inggris para pelajar usia SD hingga SMA di Desa Tebara ini terus dilatih.
Agar kelak mereka mampu menjadi generasi penerus kegiatan wisata di Kampung Adat Prai Ijing.
Termasuk di antaranya menjadi pemandu wisata.
What is your name? Saya bangga menjadi anak kampung Praijing.
Karena Kampung Praijing ini salah satu kampung pariwisata.
Yang didatangi oleh para wisatawan, apalagi turis asing.
Tujuan saya mengikuti English Goes to Kampung itu.
Supaya saya lancar bahasa Inggris dan berbicara dengan mereka.
Martin terbilang berhasil mengubah karakter warga kampung adat Praijing.
Menjadi pelaku wisata yang lebih ramah.
Keramahan warga menjadi salah satu magnet kuat untuk menarik wisatawan yang datang.
Pada awal obyek wisata ini berdiri.
Pendapatan asli desa yang dihasilkan dari kegiatan wisata Kampung Adat Praijing.
Mencapai lebih dari 80 juta rupiah dalam 2 bulan.
People, always smiling, no aggressive.
Just they welcome you as if you were from their family, member of the family.
So I just enjoy it.
Sukses menjalankan usaha pariwisata Kampung Adat Prai Ijing.
Martin kemudian menggagas obyek wisata lain di Desa Tebara.
Danau Weeboro seluas 1 hektar yang berlokasi di Dusun 3 Prai Ijing ini.
Akan dijadikan obyek wisata.
Proyek pembangunan dan penataan area danau ini.
Dimulai pada Agustus 2018 dengan menggunakan dana desa sekitar 162 juta rupiah. Jadi tertahan air di sini. Berjalan
Pak Martin memperluas objek wisata.
Badan usaha milik desa ini terus menggiatkan objek wisata begitu di Desa Tebara begitu.
Mengapa Danau Weeboro ini yang dipilih?
Memang Danau Weboro ini menjadi salah satu potensi wisata air kita.
Apalagi dewasa ini wisata air ini menjadi salah satu primadona bagi wisatawan.
Salah satu tren baru di mana orang sekarang lebih suka ke selfie.
Jadi itu yang menjadi dasar kami, pemerintah Desa Tebar bersama BUMDes.
Lewat BUMDes Iateki, kami ingin mengembangkan potensi wisata air ini.
Rencananya, obyek wisata Danau Weeboro ini akan dibuka pada tahun 2019.
Pembangunannya melibatkan warga sekitar dengan menggunakan sistem padat karya tunai.
Jadi kalau dia maju, tergantung sudah dari yang atasi dari desa.
Dari atas juga ya seluruh ini kabupatennya kita dan provinsinya kita.
Dia melihat kan itu dibikin lapangan kerja kepada masyarakat di sini di Desa Tebar.
Terima kasih dengan Pak Martin.
Karena dia ikut betul kita punya kemauan di warganya dia, di RT 11, RW 6.
Dusun 3, Desa Tebara.
Karena kita terima kasih bangga dari semua warga di sini, Bapak.
Potensi wisata yang besar di Desa Tebara.
Membuat Martin tergerak untuk memajukan produk kerajinan tangan warga di desanya.
Untuk dijadikan cinderamata.
BUMDes Iateki yang digagasnya.
Kini membina 12 kelompok perajin di desa ini.
Dan piring lidi.
Bahkan, Martin mengajak serta para penyandang disabilitas di Desa Tebara.
Untuk berkarya membuat kerajinan.
Salah satunya adalah Novrianto, pelajar SMA yang kehilangan kakinya karena kecelakaan.
Nah, 2014 saya pernah kecelakaan.
Terus saya berputus asa untuk bersekolah kembali.
Dan adanya dampingan dari Yayasan ini Bahtera.
Dan saya bisa masuk kembali di sekolah.
Sedikitnya ada 29 penyandang disabilitas di Desa Tebara.
Mereka tergabung dalam forum difabel Mareda AT yang diketuai oleh Marten.
Dana desa 2016 sebesar 58 juta rupiah.
Dianggarkan untuk kegiatan pelatihan para pengrajin kerajinan berbahan lokal dan daur ulang di desa ini.
Sementara pemasaran produk kerajinannya dibantu oleh BUMDes Iateki.
Ya, kami bersyukur juga ada bangunan PAUD.
Anak-anak bisa sekolah dengan nyaman.
Dan juga kalau ada anak-anak yang rumahnya jauh bisa dijemput dengan mobil.

membiarkan pemerintah keinginan nya untuk bekerja di jalan ini
Kabubak, Kabupaten Sumba Barat, dihuni oleh sekitar 3.423 jiwa.
Mayoritas penduduknya bermata pencaharian sebagai petani.
Untuk menjaga stabilitas ekonomi warganya, Marten menggagas pendirian pasar desa.
Proyek pembangunan pasar desa yang dimulai pada Juli 2018 ini menggunakan dana desa sebesar 233 juta rupiah.
Di lahan sewa milik warga desa seluas 750 meter persegi ini, pasar desa menampung sekitar 45 lapak pedagang.
Sehingga hasil panen warga dapat dijual di pasar ini.
Sementara untuk meningkatkan ketahanan pangan bersama BUMDes Iateki.
Ia juga membangun sebuah lumbung desa yang akan menampung padi dan kebutuhan pokok masyarakat.
Lumbung desa yang menggunakan dana desa sebesar 325 juta rupiah ini akan menerapkan sistem bagi hasil atau koperasi.
Tak pernah kehabisan ide, Martin juga membangun usaha pembibitan tanaman.
Sejak dirintis pada April 2018, kini Desa Tebara memiliki sedikitnya 5 kebun bibit.
Di antaranya bibit buah-buahan dan sayur.
Bagi warga desa Tebara, bibit diberikan secara cuma-cuma.
Kebun bibit desa yang berada di Desa Tebar ini memang kami siapkan untuk kami bagikan kepada warga yang memang memiliki lahan yang sudah diolah.
Mengapa? Karena memang potensi paling besar selain padi sawah di Desa Tebar ini adalah perkebunan sayur.
Dengan adanya kebun bibit desa tadi, warga bisa.
Langsung mengambil bibit di situ untuk ditanam dan dikembangkan.
Sehingga tadi ekonomi yang kami harapkan, ekonomi rakyat bangkit tadi itu ya dimulai dari hal-hal yang memang sangat mendasar, yang menyentuh kehidupan sehari-hari mereka.
Sementara untuk meningkatkan produksi pertanian dan perkebunan yang berkelanjutan, Desa Tebara juga membangun sebuah bendung atau embung.
Embung Lairoa yang terletak di Dusun Dua Lokoroda ini.
Mampu mengairi sawah dan ladang warga seluas 250 hektare.
Saya sangat berterima kasih karena dengan adanya embung ini yang telah dibantu oleh pemerintah.
Oleh karena itu kami sebagai masyarakat di sini, kami sangat berterima kasih, kami sangat menggunakan air ini yang telah dibantu oleh pemerintah.
Dengan kami adanya tanaman padi, tanaman sayur-sayuran, lombok, maupun tanaman yang bisa.

Gerakan membangun desa juga dilakukan oleh Marten dalam bidang pendidikan.
Pada tahun 2016, dana desa sebesar 367 juta rupiah digunakan untuk membangun dua sekolah pendidikan anak usia dini atau PAUD yang terintegrasi dengan posyandu.
PAUD Fajar Baru di Dusun 1 Sagarung adalah salah satunya.
Perbedaannya memang terlihat.
Jadi keinginan anak-anak untuk membaca, untuk belajar sekarang semakin meningkat di kampung-kampung.
Sebelumnya mereka lebih banyak bermain saja, ke kebun saja, atau mencari bahan bakar untuk memasak saja.
PAUD Fajar Baru memiliki tiga orang tenaga pengajar.
Dulu sebelum ada bangunan sekolah, mereka mengajar di rumah-rumah warga.
Hingga September 2018.
Desa Tebara memiliki 5 PAUD dan masing-masing PAUD mampu menampung 25 murid.
Mereka bisa mengakses pendidikan secara gratis.
Ya, kami bersyukur juga ada bangunan PAUD.
Anak-anak bisa sekolah dengan nyaman.
Dan juga kalau ada anak-anak yang rumahnya jauh bisa dijemput dengan mobil.
Tak hanya pendidikan.
Desa Tebara juga terbilang sukses meningkatkan kualitas.

Desa 2018 sebesar 45 juta rupiah dikucurkan untuk insentif para kader posyandu di desa ini.
Ada 25 kader yang bertugas di 5 posyandu di desa ini.
Setiap kader mendapatkan insentif Rp150.000 per bulan.
Posyandu untuk di Desa Tebar khusus ini sudah lama berjalan.
Paling utama adalah bagaimana soal kesehatan di sini.
Karena memang banyak ibu-ibu yang masih melahirkan di rumah.
Ini salah satu masalah utama.
Artinya tidak terjamin keselamatan mereka ketika terjadi proses melahirkan itu atau kelahiran itu.
Itulah kemudian bagaimana pemerintah desa melihat bagaimana pentingnya posyandu untuk berada di dalam lingkup pemerintah desa.
Kemudian masalah gizi anak-anak.
Kita banyak mengalami masalah stunting, gizi buruk.
Dan gizi kurang di sini.
Nah, itu awal sehingga kita melakukan kegiatan posyandu.
Seluruh gerakan pembangunan di Desa Tebara berawal dari BUMDes Iateki yang didirikan oleh Martin pada 10 Januari 2000.
BUMDes yang beranggotakan 8 orang pengurus ini berhasil menjadi satu-satunya BUMDes yang berpendapatan tertinggi di Sumba Barat.
Bagi Martin, kejujuran dan keterbukaan adalah hal penting dalam mengelola dana desa.
Transparansi diterapkan dalam sistem informasi desa yang bisa diakses oleh warga.
Dan di mata warga, Marten adalah sosok pemimpin berpikiran terbuka.
Jiwa kepemimpinannya tinggi sekali.
Terus kalau dengan perangkat desa, dengan masyarakat desa selalu sangat bersahabat.
Terus kalau ini juga dia bisa diajak kompromi, kerjasama yang bagus, dalam penataan lingkungan juga bagus.
Menjadi kepala desa bukan hal yang mudah.
Ini pula lah yang menjadi alasan Theresia Wolu, istrinya, sempat menolak Marten menjadi kepala desa Tebara.
Keberhasilan pria kelahiran Sumba Barat.
Mei 1979 ini dalam memimpin desa tak lepas dari dukungan keluarganya.
Waktu pertama kali diberitahukan akan mengikuti calon kepala desa, saya sempat menolak.
Karena menjadi seorang kepala desa itu tanggung jawabnya besar.
Dan juga buat saya untuk memimpin ibu-ibu di desa itu bukan hal yang mudah bagi saya.
Jauh sebelum menjadi kepala desa, lulusan sarjana sastra Inggris salah satu universitas di Yogyakarta ini.
Aktif bergerak dalam bidang pendidikan dan pelestarian lingkungan di Sumba Barat.
Mantan guru bahasa Inggris salah satu SMP di Waikabubak ini yakin.
Meski jauh dari hiruk pikuk perkotaan, desanya kelak akan menjadi desa mandiri dan produktif.

Harapan terbesar saya sebagai Kepala Desa Tebar untuk warga atau masyarakat Desa Tebar adalah masyarakatnya menjadi mandiri dan produktif.
Dana desa hadir untuk menjadi stimulan sehingga bangkit usaha-usaha ekonomi produktif di masyarakat.
Martin Ragowinobira, Kepala Desa Tebara yang sukses membangun desa.
Baginya, desa adalah tempat yang layak untuk dirindukan.
Bukan hanya sebagai tanah kelahiran, namun menjadi rumah yang senantiasa dijaga agar tak kehilangan jati dirinya.
Desa itu memang menjadi tempat yang paling dirindukan.
Siapa pun akan kembali ke desa.
Orang dari mana pun saja merantau pada akhirnya akan kembali ke desa.
Jadi saya kira desa ini adalah tempat permenungan, tempat yang produktif, alami, apalagi itu menjadi kampung asal kita.
Apa pun yang terjadi kita pasti kembali ke desa.
Yang paling utama dijaga adalah karakter budayanya.
Jadi mereka jangan menjadi masyarakat semi urban.
Artinya tidak paham betul dengan budaya, tetapi kemudian juga menjadi masyarakat modern.
Yang saya inginkan bagaimana mereka tetap menjadi masyarakat yang berbudaya.
Sambil menikmati modernitas yang ada.
Jadi mereka harus tetap bisa menjaga integritas budaya, karakter budaya asli mereka.
Mereka harus tetap menjadi orang Sumba yang tentunya bisa juga produktif dan bisa juga profesional.
Tetap bisa mengikuti kehidupan modern dengan tetap berbudaya.